Ya pasti dari Randy lah, siapa lagi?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
Ingat gak sih waktu itu?
Kamu banyak masalah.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
Ya, itu semua kan juga berkat Kak Angga.
Sih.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
ini kalau masih sakit sih siapkan tim lagi
Enggak usah, Mas.
Udah gak sakit kok.
Malah udah mendingan banget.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
Kamu ngomong kayak gitu sengaja supaya saya nggak pijitin lagi atau gimana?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
Angkat aja tapi dulu speaker ya.
Siapa tahu ada informasi soal si peneror.
Assalamualaikum Om Irfan.
Ada apa, Om?
Kok malam-malam nelfon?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
Rena kasian banget ya belum bisa sekolah dalam keadaan seperti ini, lagi nggak aman.
Nah, Om tuh rencananya mau ngundang Rena datang ke kantor besok.
Om udah nyiapin sesuatu kebetulan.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
Kalau gitu Om tunggu kedatangan kalian besok ya.
Rena pasti senang diajak ke kantornya Om Irfan.
Apalagi Andin kan mau ngasih gambar kan ke Om Irfan.
Besok saya temenin.
Nino kenapa sampai sekarang belum ada balesan ya?
Mungkin Nino sibuk, terus belum sempat bales karena kan lagi kerja.
Atau dia nggak punya pulsa?

nanti saya susah
nanti saya susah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
Saya nggak mau dia marah lagi sama saya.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
Gak mungkin lah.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
Dia gak mungkin ngelakuin itu ya.
Kayaknya ini waktunya minta pertolongan gawat darurat sama opa deh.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
Saya cari suster dulu ya.